Sebagaimana saudara-saudara ketahui bahwa oleh Kongres kelima Partai Demokrasi Indonesia Perjuangan.
Saya telah mendapat mandat dan hak prerogatif untuk menetapkan calon presiden dan calon wakil presiden.
yang akan diusung oleh Partai Demokrasi Indonesia Perjuangan.
Tugas dan tanggung jawab saya tersebut tidaklah sebuah hal yang ringan.
Karena itulah saya gunakan seluruh akal budi dan mata hati saya dan pikiran.
Saya juga berdialog dengan para tokoh bangsa, termasuk Presiden kita Bapak Jokowi.
Juga dengan jajaran internal partai maupun dengan Mas Prananda Prabowo.
yang juga adalah anggota partai dan Mbak Puan Maharani juga kader dan petugas partai.
Yang telah lama digembleng menjadi pemimpin.
Saya mencermati bagaimana pendidikan politik dan kaderisasi kepemimpinan di Partai Demokrasi Indonesia Perjuangan.
mampu melahirkan begitu banyak pemimpin.
Mereka diberi memegang tanggung jawab.
yang begitu besar bagi rakyat, bangsa, dan negara.
Dengan sebuah kontemplasi proses panjang tersebut.
Setelah selama ini memikirkan, melihat, dan mencermati apa yang telah menjadi harapan rakyat,
Serta memohon petunjuk kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Maka pada hari Kartini ini, tanggal 20.
Dan sekaligus sebagai tonggak perjuangan kaum perempuan Indonesia yang non-diskriminatif, setara.
Dan dijamin oleh konstitusi negara.
Maka pada jam 13.45.
Dengan mengucapkan Bismillahirrahmanirrahim.
Menetapkan Saudara Ganjar Pranowo.
Sekarang adalah Gubernur Jawa Tengah.
Sebagai kader dan petugas partai.
Untuk ditingkatkan penugasannya.
Sebagai calon Presiden Republik Indonesia.
Dari Partai Demokrasi Indonesia Perjuangan.
Selanjutnya, saya menugaskan Mas Prananda Prabowo.
Selaku Kepala Situation Room dengan memberikan mandat.
Untuk melakukan monitoring terhadap dinamika politik nasional.
Bagaimana konsolidasi partai dijalankan.
Dan pemenangan untuk pemilihan umum
Demikian halnya dengan Mbak Puan Maharani.
Ketua DPP Bidang Politik dan juga sekaligus Ketua DPR RI.
Setelah sebelumnya saya memberi tugas untuk bertemu secara rutin dengan Presiden Jokowi.
Dan berdialog dengan para ketua umum partai politik.
Maka saya juga memberikan mandat penugasan kepada Mbak Puan Maharani.
Untuk membentuk tim yang dibutuhkan.
Guna memenangkan pemilihan presiden dan pemilihan legislatif tahun 2000.
Anak-anakku, seluruh simpatisan, anggota, dan kader.
Partai Demokrasi Indonesia Perjuangan.
Dengan penetapan calon presiden ini,
Selanjutnya, saya memberikan instruksi melalui perintah harian.
kepada tiga pilar partai, yaitu.
Satu, kepada struktural partai.
Dari anak ranting, ranting, pengurus anak cabang.
Satgas Partai DPLN, artinya cabang di luar negeri.
DPC, DPD, hingga DPP partai.
Serta dua, kepada seluruh anggota legislatif.
Dari tingkat kabupaten kota, provinsi, hingga tingkat nasional.
Dan tiga, kepada seluruh eksekutif partai.
Dari tingkat nasional, provinsi, hingga seluruh kepala daerah.
dan wakil kepala daerah di tingkat kabupaten kota.
Tiga pilar partai ini saya perintahkan.
Sebagai ketua umum partai untuk segera bergerak.
Dan bekerja keras turun ke bawah.
Menyapa akar rumput.
Memenangkan pemilihan umum tahun
Segera kibarkan bendera Banteng Mocong Putih nomor 3.
Di rumah kalian masing-masing.
Dan jagalah bendera moncong putih nomor 3.
Sebagai lambang semangat dan energi perjuanganmu.
Kepada seluruh rakyat Indonesia yang saya cintai.
Yang selalu setia pada Pancasila.
Undang-Undang Dasar Negara tahun
Negara Kesatuan Republik Indonesia.
Dan Bhinneka Tunggal Ika.
Mari kita berjuang bersama.
Bergerak dengan derap langkah sama.
Berjuang dan solid bergerak.
Dengan api yang nan tak kunjung padam.
Menangkan pemilu
Bagi Indonesia Raya tercinta kita.
Laksanakan perintah harian Ketua Umum ini.
Dengan penuh disiplin.
Satukan diri dan sing-singkan lengan.
Kepalkan tangan persatuan.
Dan menangkan pemilu sekali lagi.
Bersatu kita teguh.
Bercerai kita runtuh.